Prarekonstruksi kasus pembunuhan Dr. Leti Sultri yang digelar sejak pukul 11 pagi telah selesai.
Ada 23 adegan rekonstruksi yang dijaga ketat pihak Jatanras Direskrimum Polda Metro Jaya.
Prarekonstruksi yang memakan waktu hampir 3 jam menunjukkan 23 adegan rekonstruksi pembunuhan Dr. Leti Sultri oleh suaminya, Dr. Rian Helmi.
Hasil prarekonstruksi ini akan dianalisis sesuai kesesuaiannya.
Antara keterangan tersangka dan keterangan 8 orang saksi selain disaksikan warga sekitar, proses prarekonstruksi juga turut disaksikan pihak keluarga.
Jadi prarekonstruksi ini dari keterangan tersangka ya, mulai dari awal persiapannya seperti apa sudah kita lakukan.
Kita lakukan dengan rekonstruksi ini.
Jadi nanti penyidik nanti akan menganalisis.
Bisa setelah ini selesai, kira-kira ada kesesuaian antara keterangan tersangka dengan rekonstruksi itu sendiri.
Dan juga dengan keterangan saksi, apakah masih ada keterangan saksi lain yang kita butuhkan.
Polisi tidak menutup kemungkinan perebutan harta gonogini di balik kasus penembakan Dr. Leti Sultri oleh suaminya sendiri.
Namun polisi menunggu laporan dari keluarga untuk memulai penyelidikan.
Kabid Humas Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Argo Yuwono menjelaskan.
Saat ini polisi fokus pada kasus penembakan.
Yang dilakukan Dr. Rian Helmi.
Polisi membutuhkan laporan pihak keluarga jika memang ada dugaan perebutan harta gonogini di balik penembakan.
Hasil tes kejiwaan tersangka Helmi saat ini belum keluar.
Argo mengatakan pelaku mendapatkan senjata api rakitan harganya 45 juta rupiah dari perantara yang tidak dikenalnya.
Helmi beralasan membeli senjata api untuk menjaga diri.
Kasus penembakan Dr. Leti dilakukan suami korban di klinik tempat.
Motif penembakan diduga karena persoalan rumah tangga.
Dr. Leti Sultri tewas setelah ditembak di klinik Azahra Medical Center, Jalan Dewi Sartika, Jakarta Timur pada Kamis siang.
Ia tewas dengan 6 luka tembakan jarak dekat.
Polisi memastikan pelaku penembakan adalah suami korban berinisial HI.
Dari hasil pemeriksaan saksi, motif kejadian naas ini diduga karena pelaku tidak mau bercerai dengan korban. Dari lokasi kejadian,
Polisi menemukan satu proyektil peluru.
Apakah senjata ini sah atau tidak? Ya, nanti dijelaskan dari penyidik. Pelaku telah menyerahkan diri ke kepolisian setelah melakukan penembakan.
Ia menjalani tes urin di ruang bidang dokter dan kesehatan Polda Metro Jaya pada Kamis malam.